Kita beralih ke informasi lain, relawan pecinta kelestarian Danau Toba dan keluarga korban tenggelamnya kapal motor.
Sinar Bangun 5 di Danau Toba, Sumatera Utara melakukan tabur bunga dan melepas ikan mas di lokasi tenggelamnya kapal pada Selasa sore.
Dan ucapan duka cita dan cap tangan juga ditorehkan pada spanduk sekaligus komitmen dan ajakan pada semua pihak untuk mencintai kelestarian Danau Toba.
Komunitas pencinta alam kawasan Danau Toba bersama keluarga korban tenggelamnya kapal motor Sinar Bangun di Danau Toba, Sumatera Utara melakukan tabur bunga.
Satu persatu anggota keluarga menabur bunga sembari memanjatkan doa agar korban diterima di sisi Tuhan Yang Maha Esa.
Mereka juga bergantian melepas ikan emas dan menabur anak ikan ke perairan Danau Toba.
Kegiatan ini sebagai ungkapan duka cita dan kecintaan mereka pada 164 korban yang hilang.
Dan yang tidak dapat diangkat ke darat.
Ungkapan duka juga dituliskan keluarga dan sahabat korban pada sepanduk sepanjang 10 meter.
Sembari membubuhkan cap tangan sebagai pesan pada semua pihak agar menjaga keselamatan angkutan penyeberangan di Danau Toba.
Aksi itu juga dilakukan dengan harapan semua pihak mencintai kelestarian perairan Danau Toba.
Kami sangat berduka, siapa pun sangat merasakan sakitnya atas kehilangan orang yang tercinta.
Dan kita lihat sendiri tim SAR dan semua Basarnas.
TNI Polri, semua orang yang bekerja untuk ini berjuang mencari, tapi hasilnya seperti inilah.
Jadi saya mengajak yang dalam, mari kita ikhlaskan kerelaan kita bersama untuk keluarga kita yang sudah menjadi korban.
Apa boleh buat ke depan, kita coba resapi apa yang terbaik untuk kita, agar kita hilangkan semua kedihan suka duka itu.
Selain keluarga korban, ajakan pelestarian lingkungan juga disambut baik pemerintah Kabupaten Simalungun dan tim.

Turut membubuhkan pesan dan cap jari.

Moral bagi semua pihak untuk menjadikan musibah ini sebagai momentum membangun kebaikan di Danau Toba.
Agus Supratman, Simalungun.